Buat yang nggak dibagiin undangan kayak lo, jadi tahu kalau ada acara.

Ke pesta lo. Mending
Kalau di gedung pestanya. Pesta di halaman rumah.
Aja bangga banget. Denger ya, seenggaknya gue jadi tunangan.
Sama kayak lo yang ditinggal pergi sama kekasih yang di.
Cintain. Woi! Gua udah bilang kan, sekali lagi lu pegang cewek gua akan segan-segan mukul lu. Lu udah kelewatan. Hai, hai, datang ya ke tunangannya aku sama Raka. Bantuin aku dong pegangin dulu, aku mau nempel ini di mading nih, biar semuanya bisa pada datang.
Juga nanti. Yang ada di kampus ini. Kebaca.
Kelihatan kan? Ngapain lo pakai nempel undangan di mading?
Urusannya gue yang nempel undangan, undangan-undangan gue, pesta pertunangan gue, kenapa lo yang sirik sih? Eh, denger ya. Lo tuh udah ngasih undangan ke semua anak.
Ngapain juga sih lo pakai nempel-nempel segala?
Baru tunangan aja udah pamer ke seluruh kampus.
Gak usah dorong-dorong gue kalau ngomong.
Suka-suka gue dong.
Biar semua orang di kampus tuh tahu kalau gue mau tunangan sama Raka.
Dan semua orang bisa datang.
Termasuk buat yang nggak dibagiin undangan kayak lo.
Jadi tahu kalau ada acara.
Lo jangan kegeeran ya.
Siapa juga yang mau datang ke pesta lo?
Mending kalau di gedung pestanya.
Pesta di halaman rumah aja bangga banget.
Seenggaknya gue jadi tunangan.
Gue gak bernasib sama kayak lo yang ditinggal pergi sama kekasih yang dicintai.
Gue udah bilang kan?
Sekali lagi lu pegang cewek gue.
gua akan segar segar muka lu
Lu udah kelewat.
Untung lo ya hari ini.
Udah gak ada gunanya tau gak berantem sama dia.
Udah, Raka, udah.
Dengar ya.
Udah.
Hari ini aku jadi makin sayang banget sama kamu.
Karena aku jadi semakin yakin.
Kalau kamu benar-benar sayang sama aku.
Kamu benar-benar jadi pelindung aku, Raka.
Akhirnya semua memang kebukti.
Aku memang nggak boleh harapin Raka lagi.
Harusnya kan.

Ya? Harusnya aku bahagia.
aku juga bener bener pengen nyobain
harusnya kan aku gak nangis ya
Pasti bahagia.
nontalita juga pasti bahagia
Kok ada di sini, kan belum waktunya aku pulang kuliah. Eh, eh, ah,
Ya kan, jadi supaya meyakinkan si Raka sama Talita.
Jadi gue harus sering-sering sini nemenin lo makan.
Ya, makasih sih kamu perhatian sekali sama aku.
Tapi kalau kamu begini terus,
Terus kamu nggak narik ojek, nanti penghasilan kamu berkurang.
Terus cicilan motor kamu juga nggak kebayar.
Akhirnya motor kamu diambil itu gimana?
Gue kan punya pekerjaan sambilan gue yang tukang catering kan.
Nah, catering itu.
Kalau gue dapet job sekali.
Itu sama aja kayak gue ngojek 3 bulan.
Lo tenang aja.
Kalau perlu hari ini nih.
Hari ini gue traktir lu makan bakso 10 mangkok.
Udah pelan makannya.
Baru mangkok kedua.
Biasanya juga aku cuma makan satu mangkok, Sat.
Udah kenyang ini perutnya.
Biar semangat ya.
Nih, pesawat terbang mau masuk ke dalam mulutnya.
Kali kayak suapin aku juga. Gitu. Nggak mau. Udah.
Banget nih Ayah. Ayah.
Ngapain sih kamu mau suapin?
Gantengan Abang Darwin lah besok. Jangan sembarangan.
Ngomong di sini. Lo di tengah-tengah gua sama pacar gua, ngerti?
Lo ngerti nggak tengah-tengah Gua nggak ngerasa lu.
Nyari masalah sama gua.
Ntar dulu gue mau bacain puisi dulu buat dia. Ah.
Wah, bikin puisi gila bener lo.
Kamu tuh udah bikin hati Abang Darwin hancur berkeping-keping.
Karena kamu tuh milik knalpot.
Apaan sih?
Si Papa kok udah datang sih, Pak?
Nggak tahu, mah, agak kurang sehat.
Oh. Ini ada undangan di kotak pos tadi Papa ambil.
Undangan apa tuh?
Tahu dari siapa ini.
Oh, ini lihat dong.
Nama orang tuanya?
Pak Teddy yang pernah ke sini itu loh.
Jangan-jangan ini cewek yang ditaksir sama si Satria, Pak.
Barangkali ada anak gadis yang lain.
Mana mungkin Satria mau sama anak yang mau ditunangankan.
Ya mungkin masih ada kakak atau adiknya kali ya.
Kalau gitu kita ajak aja si Satria, Pak.
Siapa tahu dia bisa dikenalin sama saudara-saudaranya yang lain.
Sama saudaranya si Talita ini.
Jahe ya, kayaknya nggak enak banget.
Eh, Mama, Papa, tumben.
Di rumah berduaan.
Nanti malam kamu jangan ke mana-mana ya.
Ada perusahaan baru yang dibuka, Pak.
Itu undangan pesta.
Ini kan undangan Raka sama Talita.
Kalau gue datang sama papa mama.
Ayah bisa tahu dong siapa gua.
Ma, ini undangannya malam aku.
Aku ada janji lagi, Ma, ntar malam.
Acaranya 7.30 malam kok.
Santai aja, kamu masih bisa mandi, makan.
Ya, kamu harus datang loh.
Nggak bisa enggak, kamu harus datang.
Yang ngundang ini Pak Teddy, relasi Papa.
Lagi pula Papa kan diundang sebagai tamu VIP.
Nah, kalau mama dan kamu gak ikut papa.
Nanti orang di sana bilang apa tentang keluarga kita.
Janjinya di cancel aja dulu.
Ini lebih penting daripada janji kamu.
Pokoknya kamu siapin baju yang keren ya. Jangan sampai malu-maluin mama. Oke?
Mampus, parah banget.
Bukan Talita.